Inilah Desa Urut Sewu, Kecamatan Ampel, Boyolali, Jawa Tengah.
Desa di kaki Gunung Merbabu ini terbilang maju dalam inovasi energi.
Sebab ratusan kepala keluarga desa ini sudah beralih menggunakan biogas untuk keperluan memasak.
Warga mengaku penggunaan biogas menghemat belanja keluarga.
2 tahun lebih. Memasaknya itu lebih cepat, irit.
Ya, kalau membawa gas itu terlalu pusing carinya, kan langka.
Kalau bawa biogas kan selalu ada.
Pemanfaatan biogas ini berawal dari permasalahan pabrik tahu yang limbahnya menimbulkan pencemaran lingkungan.
Agar tidak mencemari lingkungan, warga berinisiatif memanfaatkannya menjadi biogas.
Warga kemudian secara swadaya membuat digester dan instalasi biogas yang menelan biaya hingga Rp80 juta.
Selain untuk memasak, warga juga memanfaatkan biogas untuk menghidupkan genset.
Yang aliran listriknya digunakan untuk menggerakkan pompa air bagi warga Dukuh Gilingan Lor.
Awalnya sih ada protes ya dari warga, Pak.
Dari warga ada protes karena limbah itu mencemari sungai.
Jadi dari kita berinisiatif untuk membuat biogas.
Ternyata kapasitasnya sangat besar.
Dan untuk saya, kebutuhan saya pun sudah tercukupi.
Kelebihannya kita salurkan ke warga.
Selain limbah produksi tahu, biogas juga dihasilkan dari kotoran sapi.
Rata-rata satu digester bisa dimanfaatkan hingga 6 rumah.
Sehingga total ada sedikitnya 200 kepala keluarga yang memanfaatkan biogas untuk kebutuhan dapurnya.
Dengan kemandirian energi ini, warga Desa Urut Sewu tidak perlu khawatir rencana penggunaan kuota LPG.
Yang diwacanakan pemerintah.